Ya, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno memulai hari ini dengan berlari dari rumahnya di kawasan Pulo Bangkeng, Jakarta Selatan hingga ke kantor gubernur yang terletak di Jakarta Pusat.
Ya, Sandi juga menyempatkan senam dan bermain basket bersama warga.
Pukul 6 pagi, Sandiaga Uno beserta tim telah mempersiapkan diri dengan melakukan berbagai macam gerakan pemanasan sebelum berlari menuju kantornya di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Sandi mulai rute larinya dari Jalan Pulombangkeng menuju Jalan Jenderal Sudirman, Jalan Ahmad Thamrin hingga Lapangan Silang Monas.
Sandi sempat berhenti di lapangan Silang Monas untuk senam aerobik dengan warga.
Bahkan Sandi pun meladeni ajakan warga untuk bermain basket.
Sandi mengungkapkan selain untuk kesehatan, dengan berlari ke kantor juga bisa mengurangi penggunaan kendaraan pribadi yang menjadi pemicu utama kemacetan di ibu kota.
Kemacetan dan mencek trotoar-trotoar. Dan tadi banyak PR-nya. Saya stop.
Hitung setelah udah lewat dari 100 bolongan. Jadi saya nanti ngomong sama Pak Bina Marga, banyak tugasnya.
Pak Sekda kita konsolidasi karena tugasnya sebelum Asian Games ini semua udah rapi, atasnya sudah rapi.